Kamu ngapain malam-malam ke sini?
Bete um di rumah sendirian.
Di rumah lagi gak ada siapa-siapa.
Papi juga belum pulang.
Mami juga gak mau pulang ke rumah.
Edward jadi gak konsentrasi ngerjain PR sendirian di rumah.
Semuanya teh udah jelas.
Kasih sayang Mami udah Papi sia-siakan.
Sekarang untuk apa lagi?
Rumah tangga ini mau dipertahankan, Pi.
Sekarang papi pergi.
Pergi yang jauh.
Jangan kembali lagi.
apakah si segiri
Emang ada penyakit model kayak gitu kok?
Mungkin ada dang.
Atau begini saja.
Pura-pura suka sama si Aceng.
Nanti mungkin Aceng sembuh.
Daripada kita nyuruh cucu.
Mendingan kita suruh Aceng pura-pura sembuh.
Tapi Eem udah gak kuat, Mak.
Eem mau pisah aja sama Kang Aceng, Mak.
Pikirkan lagi baik-baik, Nak.
Kamu teh harus sabar.
Tapi Eem bener-bener udah gak kuat, Mak.
Semuanya teh salah.
Bicara baik salah.
Bicara buruk apalagi.
Edward boleh ngerjain PR di sini?
Di luar aja, takut rumahku marah.
Kalau ngerjain PR di dalam lampunya lebih terang.
Kalau di luar banyak nyamuk.
Sekarang jam berapa?
Eh, kenapa pulang? Nonton di sini aja atuh.
Sofanya enak, rumahnya lebih besar, minumnya sirup, apalagi?
Oh iya kum, kita nonton di sini aja.
Tidak ah, nanti kemalaman.
Meninggalkan Febri terlalu lama. Kamu tidak kasihan sama Jennifer, kamu tinggal lama-lama?
Eh, udah gak usah buru-buru atuh.
Si Febri udah ada yang nemenin si Edward kan?
Siapa yang sembarangan, Kum?
Kan kita dari tadi ngobrol di dalam.
Siapa tahu si Edward nyelinap keluar masuk ke dalam rumah kamu, ketemu sama Febri.
Dari tadi saya bicara selalu melihat ke depan pintu rumahnya si Aceng.
Ya, saya jadi pulang sendirian deh.
Kang Dadang.
Mami udah pulang.
Tapi Edward malah makin kesepian.
Mami gak mau tinggal di rumah.
Mami sekarang lagi tinggal di rumah nenek untuk sementara.
Katanya mami mau pisah sama papi.
Nenek juga lebih ngurusin Mami daripada Edward.
Kenapa pintunya kebuka?
Kamu ngapain malam malam ke sini?
Bete Um di rumah sendirian.
Di rumah lagi gak ada siapa-siapa.
Papi juga belum pulang.
Mami juga gak mau pulang ke rumah.
Edward jadi gak konsentrasi ngerjain PR sendirian di rumah.
Kamu itu harus tegar.
Kalau ada masalah ya jangan kabur.
Apalagi kaburnya ke rumah anak perempuan yang bapaknya sedang tidak ada di rumah.
Sekarang kamu pulang.
Kerjakan PR kamu ini di rumah.
Takutnya papi kamu sudah ada di rumah.
Saya pulang dulu ya.
assalamualaikum wr wb